Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji yang saat ini berada di kota Bandung, Jawa Barat.
Angga, saya lihat di belakang Anda cukup ramai ini kondisinya, bisa Anda jelaskan sedang dilakukan pertandingan apa saat ini?
Ya Budi, saya tidak bisa mendengar suara Anda dengan begitu jelas.
Namun saya bisa kabarkan pada Anda bahwa saat ini saya sedang berada di arena hoki indoor di kawasan Universitas Pendidikan Indonesia.
Dan baru saja usai partai final antara tim hoki putri DKI Jakarta melawan tim Papua.
Yang hasil akhirnya tim DKI berhasil meraih medali emas setelah mengalahkan tim hoki Putri Papua dengan skor 4-2.
Sebagai informasi, cabang olahraga hoki indoor ini merupakan kembali diadakan setelah di PON tahun 2008 di Riau ini cabang olahraga hoki ini tidak dipertandingkan.
Dan cabang olahraga hoki indoor ini juga baru pertama.
Kali diselenggarakan di PON 19 Jawa Barat ini. Berbeda dengan hoki outdoor, di cabang hoki indoor ini.
Di sisi lapangan ini aturannya sedikit berbeda karena ada pembatas sehingga pemain dapat memantulkan bola untuk kembali ke dalam arena lapangan, Budi.
Sementara kalau kita berbicara mengenai peraihan medali sementara.
Hingga siang ini kontingen tuan rumah Jawa Barat masih memimpin perolehan medali dengan raihan 54 medali emas.
Sementara di peringkat kedua DKI Jakarta mengikuti dengan raihan 24 medali emas dan kontingen Jawa Timur di peringkat ketiga dengan 20 medali emas.
Dan bagi kontingen Jawa Barat masih ada kesempatan bagi mereka untuk kembali menambah satu lagi medali emas di cabang olahraga hoki indoor ini.
Karena pada pukul 4 sore nanti tim putra hoki indoor Jawa Barat akan bertanding di partai final melawan tim hoki indoor putra dari DKI, Budi.
Baik, terima kasih Erlangga Wisnuaji.
Melaporkan langsung dari Pekan Olahraga Nasional ke-19 di Bandung, Jawa Barat.
Tim bola voli pasir DKI 2 berhasil mengalahkan Jawa Barat pada partai penyisihan voli pasir beregu.
pertandingan bola voli pasir beregu putra antara tim dki jakarta dua melawan tim jawa barat
pertandingan bola voli pasir dki jakarta dua melawan tim jawa barat
Pertandingan bola voli pasir beregu putra.
Antara tim DKI Jakarta 2 melawan tim Jawa Barat 1.
Minggu siang di lapangan Sport Jabar Arcamanik Bandung berlangsung seru.
Kedua tim saling berebut angka. Dan pada babak pertama, Jawa Barat unggul dengan skor 20.
Namun pada babak kedua, pasangan Satrio dan Wisnu berhasil menyamakan angka untuk kemenangan DKI dengan skor 18.
Pada babak rubber set, pasangan tim Jawa Barat Egy dan Rudy tak mau kalah.
Pertandingan pun berlangsung menarik.
Menarik, susul menyusul angka sempat terjadi hingga akhirnya tim DKI Jakarta mengalahkan tim Jawa Barat dengan skor 15.
Dengan demikian tim DKI 2 melaju ke babak selanjutnya.
Sementara itu pada partai beregu putra, cabang bola voli pasir lainnya, tim bola voli DKI 1 kalah atas Nusa Tenggara Barat dengan skor 2-1.
Bali menang telak 2-0 atas Sumatera Barat.
Dan Jawa Tengah harus takluk pada Kalimantan Timur.
Setelah rubber set 1.
Tony Oktora, Bandung.